Selanjutnya, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto membela Ganjar Pranowo yang dituding telah menebar isu politik identitas lewat kemunculannya dalam azan maghrib di salah satu stasiun televisi swasta.
Munculnya Ganjar dalam azan maghrib di salah satu stasiun televisi tersebut dinilai Hasto sebagai representasi spiritualitas Ganjar.
Menurut Hasto, baik partainya maupun Ganjar Pranowo selama ini tidak memiliki rekam jejak soal isu politik identitas yang sengaja digunakan sebagai strategi meraup suara dalam pemilu.
Sehingga Hasto membantah jika tayangan tersebut dikaitkan dengan isu politik identitas.
Politik identitas itu disampaikan oleh orang-orang yang tidak punya rekam jejak prestasi.
Pak Ganjar menampilkan spiritualitas.
Sebagai negara yang menjalankan Pancasila dengan sebaik-baiknya.
Sehingga tidak ada rekam jejak sedikit pun politik identitas dari Pak Ganjar dan juga PDI Perjuangan.
Kami Partai Nasionalis Soekarnois yang menjadikan sila ketuhanan menyatu dengan sila kemanusiaan, kebangsaan, musyawarah, dan juga berjuang untuk keadilan sosial.
Itu merupakan hal yang mencerminkan spiritualitas kita.
Sebagai bangsa, ajakan yang baik, dan menurut saya ya itu sama sekali tidak ada kaitan dengan politik identitas.